Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan langsung bergabung dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Islam Bandung atau UNISBA.
Selamat malam teman-teman, perwakilannya sudah ada Fitra dan juga Imam. Silahkan siapa duluan?
Ayo Mbak Rifana, ya. Tadi sangat luar biasa ya dinamika perpolitikan begitu, koalisi, koalisi sana, koalisi sini.
Secara politik tadi kan apa ya? Simbiosis mutualisme, kepentingan, hubungan timbal balik.
Mungkin pertanyaan saya simpel kepada Mas Budiman Sudjatmiko, aktivis 98 begitu. Ya.
Siapakah yang sudah konkret pengganti Pak Presiden Jokowi?
Dan kepada mas-mas partai politik lain mana pun bahwa di manakah peran partai politik dalam pendidikan politik masyarakat.
Itu aja yang saya tanyakan sih. Terima kasih.
Di manakah peran partai politik dalam memberikan pendidikan politik kepada masyarakat, terutama dalam pilpres ya.
Oke, satu lagi. Baik, terima kasih. Mungkin menarik sekali. Memang.
Itu selalulah lebih menarik daripada membicarakan masyarakat yang mati sengsara. Begitu.
Oke, mungkin saya akan sampaikan sedikit prolog.
Tadi sudah dibahaslah oleh abang-abang yang terkhusus praktisi-praktisi di politik Indonesia.
Nah, mungkin saya sedikit mengerti masalah presidensial threshold.
Tadi Bang Budiman Sujatmiko mengatakan bahwasannya memang hal yang perlu diutamakan.
Itu masalah kualitatif begitu. Nah, mungkin saya akan sedikit mengkritisi begitu. Nah, dengan ada presiden.
Threshold kan itu kan memungkinkan ketika orang yang memang secara kualitatif itu layak.
Sebagai presiden begitu. Nah, terpotong oleh elektoral. Nah, mungkin tentunya kita ingin khususnya.
Agar supaya politik di Indonesia itu melahirkan banyak calon-calon pemimpin begitu. Misalnya mungkin.
PDIP dengan tidak bergabung dengan koalisi mana-mana, mengusung calon kan itu akan lebih.
Menarik begitu. Nah, saya pribadi, saya menginginkan bahwa ada calon presiden itu lebih dari dua.
Karena dengan ada threshold ini.
Dikotak-kotakan. Nah, mungkin itu yang mendasari saya ingin politik di tahun 2024.
Itu ada perang antara elit, dan saya khususnya mahasiswa nggak maulah dengar lagi cuman ada dua.
Calon dan itu pun dalam perdebatan presiden itu ada kisi-kisi. Itu mungkin. Terima kasih. Oke, terima.
Kasih, ini bagus-bagus banget ya dari Unisba ya. Ini pertanyaan dari Imam ya. Imam, pertanyaan dari
Fitra ini sekaligus men-challenge.
Perjuangan, karena sekjen Anda Mas Hasto Kristianto berkali-kali mengatakan bahwa PDI Perjuangan
Berharap hanya ada dua paslon yang akan bertarung pada Pilpres 2024. Itu suara mahasiswa nggak pengen.
Cuma dua calon doang, Mas Budiman. Ayo gimana? Ya, pertama-tama tidak harus dipertentangkan.
Karena soal harapan kan harapan saja, ya kan dinamika politik bisa aja menjadi tiga, even empat. Tapi yang paling
Menarik sebenarnya dari pernyataan mereka berdua adalah ini mereka betul-betul bisa mewarisi semangat senior.
Senior mereka di Unisba. Saya punya banyak dulu teman aktivis demonstran di Unisba dan cara.
Berpikirnya masih sama progresifnya seperti yang dulu saya kenal aktivis dari Unisba ya.
Saya sepakat bahwa dua generasi muda ini ternyata berbicara kualitatif politik. Itu inline, cocok.
Banget. Bukan menolak kuantitatif. Selesaikan dulu di kualitatifnya ya. Kita tunjukkan dalam bentuk apa?
Dalam pencalegan DPR contoh nih, kita psikotes dulu ke orang-orang itu.
Calon anggota legislatif kita psikotes, calon gubernur, calon presiden ada psikotesnya loh di PDI Perjuangan.
Ada sekolah partainya, kita bicara pendidikan politik, kita ada sekolah partai, bupati, calon bupati, calon presiden ada sekolah partai.
Bahkan perlu diingat ya, waktu Pak Jokowi mau dicalonkan, beliau mentoring satu bulan mengkuliti bukunya Bung Karno.
Satu bulan mentoring dengan mentornya ya. Artinya ada.
Calon presiden ini akan memimpin Indonesia, dia harus paham pikiran-pikiran Bung Karno tentang Indonesia.
Artinya apa? Itulah yang kami maksud sebagai kualitatif politik.
Setelah ini selesai, mesin partai atau mesin kerjasama partai politik yang mau kerjasama, yuk sama-sama sampai ranting bergerak populerkan tokoh ini.
Populerkan tokoh ini tanggung jawab kita.
Karena kalau kita mulainya tidak dari kualitas politik, mulai dari kuantitatif politik.
Nggak terhindarkan yang terjadi.
Bukan kuantitatif politik.
Ini bahaya ini kalau cuan detektif politik.
Maksudnya money politics. Money politics, maksudnya money politics. Oke, kira-kira Ya, tapi Saya sepakat dengan adik-adik ini.
Sepakat nggak bahwa harus
Harusnya lebih dari dua paslon.

Itu tergantung dari dinamika.
Kami nggak punya, kami tidak punya keistimewaan dan kemewahan untuk ngatur-ngatur jumlah.
Nggak bisa, karena dinamika kan tadi luar biasa sekali ya.
Sebetulnya begini, kalau bicara jumlah itu, kalau menurut saya akhirnya realita lapangan.
Pertama-tama itu bukan, wah ini syaratnya 10%, syarat 15%.
Akhirnya survei menemukan sebetulnya siapa saja, berapa banyak tokoh yang potensial untuk menang gitu.
Kalau misalnya surveinya cuma dua, ya dua.
Partai politik nggak akan memajukan calon yang ketiga. Koalisi besar ini.
Sementara ya dengan temuan fakta survei sampai hari ini ya.
6 bulan, 5 bulan sebelum pendaftaran tiga nama.
Menurut saya kemungkinan partai politik itu akan menuju tiga.
Kalau nanti misalnya muncul calon keempat yang juga populer mungkin jadi empat.
Tapi begini, Pak Kodari.
Dengan adanya presidensial threshold itu, itulah salah satu keunikan demokrasi kita.
Menurut saya seharusnya calon calon pemimpin itu yang potensial ya.
Itu dari awal sudah menyampaikan gagasan, ide kepada rakyat dalam rangka mencerahkan demokrasi.
dan pendidikan politik yang sampai dengan tadi
Tapi sekarang terbalik.
Apa yang dilakukan para calon ini adalah mencari tiket.
jadi itu yang ditamakan ya
Bukan menyampaikan ide gagasan.
Dia mau memimpin.
Hmm.
di dunia ini sama dua kemana
Terbalik sekarang ini.
Itu adalah presidensial threshold.
Jadi itu masalah.
Mungkin bisa direvisi nanti.
PDIP, Gerindra, Golkar, PKB.
Oke, Golkar berkepentingan lebih dari dua calon dong.
Coba setahun terakhir ini apa yang terjadi?
Lobby lobby politik kan untuk mencari tiket.
Nah, itu basa-basi itu.
Ini plafon sama.
Itu semua plafon sama.
Seperti misalnya Golkar PD.
negara kesejahteraan dulu empat puluh lima
Kita sudah punya cetak biru tentang itu.
Tapi Golkar berkepentingan lebih dari dua calon nggak?
Itu harapannya anak-anak pemilih muda.
Kalau Golkar empat calon lebih bagus.
Makanya saya bilang PDIP jangan bergabung di koalisi jumbo.
Gitu. Karena dia sudah punya golden ticket gitu.
Bukan kita takut, bukan enggak.
Supaya banyak pilihan bagi rakyat.
Silakan Bu Jazil, terakhir waktu kita.
gak banyak nanti saya mau kebanggaan
Apa yang menjadi harapan Imam, Fitra,
Agar pemilu ini menjadi bagian dari pendidikan politik.
Itu menjadi tantangan buat partai.
Namun apa yang menjadi ukuran-ukuran kualitatif itu.
Memang menjadi base yang harus dilakukan oleh semua partai.
Namun ketika waktu sudah mepet seperti ini.
Ini justru yang menjadi apa namanya topik pembahasannya.
Hal-hal yang sifatnya sudah praksis.
Sebenarnya semua partai ini.
Sesungguhnya tujuannya nggak rumit.
Ingin semuanya menjadi pemenang.
Untuk menjadi pemenang.
Ini sudah semua nih Pak Kodari yang ngajari lembaga survei.
Semua ada jalannya.
Pertama, dia harus memiliki elektoral.
Setiap calon harus memiliki elektoral yang tinggi.
Pilkada, bupati sampai presiden.
Yang kedua, memiliki jaringan pendukung yang kuat.
Semuanya harus ter.
Ada di dalam sosok itu.
Nah, ketika membangun koalisi.
Itu masing-masing partai yang ada di situ.
Harus memiliki keyakinan bahwa akan menang.
Pasti nggak akan.
Meskipun platformnya bagus.
Ya pasti nggak ikut di situ.
Seperti dibilang Pak Nurdin Halid tadi.
Itu kan pengalaman.
Bahwa platform bagus, Pak Heru bagus.
Tapi harus menang.
Belum, tidak punya optimisme untuk menang.
Sama juga sekarang.
Kita akan menunggu ini sikap.
Calon yang dimunculkan.
Itu punya optimisme untuk menang.
Akan jalan sendirian.
Tapi seandainya punya.
Tokoh sendiri yang kuat.
Platform sudah punya.
Sudah diumumkan hari ini.
Jadi masih ada kegamangan ya.
Menurut PKB ya.
Untuk menuju kemenangan.
Itu koalisi kebangkitan Indonesia Raya.
satu menit bang dhani
Waktu kita udah.
Terkait dengan pendidikan politik.
Itu concern Pak Prabowo ya.
Kalau Anda perhatikan.
Proses dialektika politik hari ini.
Itu adalah proses pendidikan politik.
Ada adab di situ.
Pak Prabowo menunjukkan adab.
Kepada mitra mitra politiknya.
Bahwasannya ada proses dialektika intelektual di situ.
Kemudian ada bicara kebangsaan di situ.
Dan itu adalah proses.
Yang sedang ditunjukkan.
Dan sedang dituntun.
Dan generasi muda.
Seperti adik-adik kita.
Yang sekarang memang.
Sudah pasti begitu ya.
Yang sudah punya kekuatan.
Tentu adalah kir.
Pikir ini sudah melakukan.
Politik yang nyata.
Sampai dengan detik ini.
Ngajak teman-teman yang lain.
Gerindra juga melakukan yang sama.
Dan kami sudah membangun sekretariat bersama.
Di bawah semuanya sudah bekerja.
PKA, Gerindra dan PKB.
Dan kami bukan cuma.
Sekedar ingin menang pilpres.
Tapi juga ingin.
Meskipun ada partai-partai lain yang bergabung. Jadi PKB.
Semua bekerja sama.
Dan kita bisa menang. Oke, kita.
Tunggu nanti.
Bagaimana konstelasi politiknya?
Karena waktu kita udah habis.
Nanti kita bahas.
Di episode berikutnya ya.
Kalau kita bicara koalisi besar atau jumbo.
Yang akan kita lahirkan.
Indonesia nggak ke mana-mana. Jadi setuju dengan saya itu sependapat.
Jangan kita melahirkan dealer.
Waktu masih di Golkar pernah mengatakan begini.
Golkar itu partai para calon menteri.
Kita punya banyak potensial menteri.
PDI Perjuangan partainya para calon presiden.
Tapi pusingnya pusing enak.
Kalau Golkar lebih pusing lagi.
Karena nggak punya kader buat jadi.
Gerindra lebih pusing.
Sampai bagi-bagi partai lain.
sampai dibagi bagi ke partai lain
Politik cair sekali.
Kita nggak tahu konstelasi politik.
Hari ini apakah akan sama?
Sampai nanti jelang pendaftaran.
apakah akan sama
karena kalau kita berkaca pada pemilu dua ribu empat belas dan dua ribu sembilan belas
Itu di detik-detik akhir loncatan-loncatan.
Manuver-manuver politik itu bisa sangat berbeda.
Antara satu partai politik dengan partai politik yang lain.
Kita tunggu nanti jelang pendaftaran.
Dan juga teman-teman dari mahasiswa.
Terima kasih sekali.
Semoga nanti teman-teman bisa memberikan pilihannya.
Tapi setelah ini kita akan saksikan dulu sentilan-sentilan dari komisi co.
Tentang konstelasi politik hari ini.
Tetap bersama kami di Political Show.